Hampir sepekan mengungsi akibat banjir, ratusan keluarga di Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah.
Belum mendapat bantuan makanan maupun tenda dari pemerintah.
Persediaan makanan mereka pun semakin tipis.
Tenda darurat ini adalah lokasi pengungsian korban banjir di Kecamatan Pulau Malan dan Katingan Tengah.
Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah.
Lokasi pengungsian di pinggir jalan ini dihuni lebih dari 400 keluarga.
Meski hampir sepekan dilanda banjir, belum ada bantuan dari pemerintah kabupaten atau pusat.
Baik makanan maupun tenda pengungsian.
Warti, salah satu dari warga yang mengungsi misalnya, sangat mengeluhkan keadaan yang menimpanya.
Dia dan suami beserta kedua anaknya harus tidur dan masak di tenda darurat yang mereka buat sendiri.
Bantuan pemerintah nggak ada, Bu?
Ada. Ya.
Ya bikin sendiri aja. Ini makan aja udah nggak ada, ini lapar ini udah.
Banjir akibat luapan Sungai Katingan itu juga membuat fasilitas umum dan pendidikan tak berfungsi.
Sekolah pun meliburkan para muridnya.
Sekolah di mana?
SMP 4 Katingan Tengah.
Katingan Tengah. Kenapa nggak sekolah?
Banjir. Dalam ya?
Hingga Selasa, para korban banjir masih menunggu bantuan dari pemerintah daerah.
Untuk mengetahui kondisi terkini di Kabupaten Katingan,
Kalimantan Tengah. Kita sudah terhubung via telepon dengan jurnalis Transmedia Samsudinur.
Samsudin, bagaimana dengan kondisi banjir di tempat Anda berada saat ini, Samsudin?
Terima kasih Mas.
Yudi, banjir saat ini di Kabupaten Katingan di sejumlah kecamatan.
Yang terendam banjir ada 11 kecamatan.
Tiga di antaranya saat ini yang masih terendam.
Yaitu di Kecamatan Pulau Malan.
Dari ketiga kecamatan ini sendiri kondisinya semakin parah.
Dan bahkan air sudah memasuki mengarah ke Jalan Trans Kalimantan.
Dengan ketinggian air mencapai 40 cm.
Ya, lalu bagaimana Samsudin dengan kondisi para pengungsi?
Tadi berita yang Anda sampaikan masih banyak pengungsi yang belum mendapatkan bantuan pemerintah.
Adakah informasi terkini bagaimana kondisi mereka hari ini?
Kondisi saat ini mereka masih di fungsi-fungsi.
Di tenda darurat yang dibuat sendiri oleh pihak warga.
Karena mereka sampai saat ini juga belum mendapatkan bantuan dari pemerintah daerah.
Laporan kita terhubung dari Kepala BPBD Kabupaten Katingan tadi malam.
Pak Icing mengatakan bahwa bantuan tidak bisa disalurkan.
Dikarenakan data para korban banjir masih belum valid.
Bahkan untuk mendoping.
Distribusi sembako juga tidak bisa dilakukan karena.
Posisi jalan-jalan arah kecamatan tertutup banjir.
Begitu Mas Yudi.
Ya, Samsudin, tadi Anda sempat mengatakan memang ada tiga kecamatan.
Kondisi banjir yang cukup tinggi lalu sempat akan memutus jalur Trans Kalimantan.
Berarti asumsinya bagaimana distribusi kebutuhan mereka terutama makanan.
Apakah masih terkendala hingga saat ini?
Ya, betul Mas Yudi.
Saat ini memang terkendala karena akibat banjir.
Mereka tidak bisa hanya makan makan seadanya.
Karena posisi mereka saat ini di tenda-tenda darurat itu terkepung oleh banjir.
Begitu, Mas Budi.
Baik, Samsudinur, terima kasih untuk informasi Anda.
Samsudin, selamat bertugas kembali.